Beberapa hari jelang Hari Kemerdekaan Republik Indonesia,
Para calon paskibraka nasional tahun ini menjalani sesi renungan jiwa.
Sesi di malam hari ini adalah beberapa dari tahapan yang harus dilewati.
Sebelum mereka akhirnya memasuki masa pengukuhan dan pelaksanaan upacara di Istana Merdeka.
Dalam suasana syahdu dan alunan lagu kebangsaan Bagimu Negeri.
Para perwakilan 34 provinsi duduk melakukan kontemplasi pengalaman hidup mereka.
Hanya diterangi cahaya lilin, mereka mengisi buku bertuliskan pertanyaan mengenai hidup.
Bagaimana hubungan mereka dengan orang terdekat?
Apa mimpi mereka?
Dan apa yang mereka bawa untuk bangsa dan negara di masa mendatang.
Pengen berubah karena kan sering buat salah sama mama gitu.
Kayak kadang nggak mau dengerin omongan mama gitu.
Kalau saya berniat untuk menjadi putra bangsa yang mengabdi selalu kepada negara ya.
Tidak sedikit dari siswa-siswi ini yang menitikan air mata haru.
Larut dalam emosi dan ingatan akan hari-hari sebelum mereka menjadi seorang calon paskibraka nasional.
Kirain waktu pertama masuk bakal kuat nih, bakal kuat, nggak bakal nangis gitu kan.
Kemudian langsung waktu buka halaman pertama mulai masih belum terlalu gitu.
Mulai menghayati, makin sedih, Kak.
Apalagi yang bagian tentang.
Orang tua, Kak, ngerasa kesalahan-kesalahan pernah ngelawan orang tua.
Berdasar jadwal, tanggal 15 Agustus adalah pengukuhan seluruh calon untuk resmi menjadi Paskibraka Nasional tahun ini.
Untuk kemudian membentangkan sang saka merah putih di Istana Merdeka, Jakarta.
Fani Imaniar, Robin Kitt, Jakarta.